Muncul wacana pembentukan Forum Silaturahmi Presidensial Club oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Prabowo mengajak Joko Widodo, Megawati Soekarno Putri, dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang diharapkan bisa memberikan saran dan masukan bagi pemerintahan Prabowo Gibran.
Presiden terpilih Prabowo Subianto ingin menggagas Presidential Club atau Klub Presiden.
Tujuannya untuk mendapatkan masukan dari para presiden terdahulu.
Prabowo akan mengajak SBY, Megawati hingga Jokowi.
Jokowi bilang, forum silaturahmi Presidensial Club untuk mempertemukan presiden terpilih.
Dengan para mantan presiden bisa digelar 2 hari sekali.
Soal apakah klub presiden akan digunakan sebagai ajang sumbang saran untuk presiden terpilih,
Hal itu hak presiden terpilih.
Kata Jokowi, kalau dimintai saran oleh presiden terpilih boleh saja.
Mantan presiden memberi usul, tapi tak boleh memberi masukan kalau tak diminta.
Kabinet itu adalah 100% hak prerogatif presiden.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh presiden terpilih.
Saran kan nggak apa-apa kalau minta saran.
Menanggapi rencana Prabowo membentuk klub presiden,
Politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu berpandangan,
Antara Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dan Prabowo tak ada kendala komunikasi.
Masinton menambahkan, tanpa klub presiden,
Megawati Soekarno Putri pasti akan memberi saran jika diminta.
Pak Prabowo umpama begitu ya, setelah sebagai presiden nantinya secara definitif.
Beliau umpama pengen minta saran atau meminta pendapat atau ingin berdiskusi dengan Bu Mega secara personal begitu.
Ya pastilah diberikan sumbang saran apa segala macam.
Tapi kalau kemudian harus ketemu, duduk bersama-sama, ini kan selalu di apa kan ya.
Dikesankan kalau udah duduk bersama itu persoalan bangsa ini selesai, kan tidak.
Duduk bersama ini kan harus dengan satu kejujuran, ketulusan.
Menurut pengamat politik Made Supriatma, wacana klub presiden secara politik akan sulit dijalankan.
Itu belum jelas sebenarnya ini. Tetapi secara politik itu mungkin akan sulit sekali diwujudkan.
Banyak orang di Indonesia mengatakan bahwa ini seperti meniru di Amerika.
Saya belajar serius politik Amerika.
Tidak pernah ada yang namanya presidential club itu.
Orang seperti George Bush tidak akan pernah bisa bicara dengan Barack Obama, apalagi kemudian memberikan saran.
Enggak, sama sekali enggak.
Itu penting sekali check and balances ini untuk kemajuan kita.
Klub Presiden bertujuan agar Presiden terpilih Prabowo Subianto bisa mendapat masukan dari para presiden sebelumnya terkait masalah strategis kebangsaan.
Dengan dinamika politik yang ada saat ini, apakah wacana klub presiden bisa terwujud?
Tim Liputan Kompas TV.